Seorang pekerja perbaikan jalan di jalur alternatif Kabupaten Kendal, Temanggung, Jawa Tengah.
Tertimbun longsor Rabu siang.
Longsor diduga terjadi karena getaran kendaraan yang melintas di atasnya.
Setelah dievakuasi, korban diangkut kendaraan untuk dibawa ke Rumah Sakit Islam Weleri Kendal.